Mau dibawa ke mana pertanian Indonesia? Menjadi pertanyaan serius.
Bila negara ini masih ingin bertumpu pada sektor pertanian.
Untuk menunjang stabilitas ekonomi.
Belum adanya kejelasan data komoditas pertanian di Indonesia.
Menyebabkan celah impor dengan banyak kepentingan di belakangnya.
Data produktivitas beras hingga saat ini masih menjadi perdebatan di level lembaga negara.
Saat ini data komoditas beras antara Kementerian Pertanian dan Kementerian Perdagangan.
Masih belum sinkron.
Kementerian Pertanian masih mengklaim beras Indonesia surplus sejak tahun 2016.
Dari tahun 2005.
Berdasarkan data Kementerian Pertanian dalam Outlook Padi 2015,
Produksi beras Indonesia tahun 2017 bisa mencapai 46 juta ton.
Dengan jumlah konsumsi mencapai 32 juta ton.
Ini berarti neraca beras nasional surplus 14 juta ton.
Bahkan tahun 2018 hingga 2019,
Kementerian Pertanian juga memprediksi akan terjadi surplus beras.
Namun Kementerian Perdagangan dengan dalih menjaga harga beras di tangan konsumen.
mempunyai kepentingan yang lebih besar
Untuk impor beras dari Thailand dan Vietnam.
Badan Pusat Statistik dalam laporan bulanan data sosial ekonomi menyebutkan,
Impor beras Indonesia pada November 2016 mencapai 1,2 juta ton.
Dengan nilai mencapai 6,6 triliun rupiah.
Nilai ini tertinggi sejak tahun 2017.
Bahkan di awal tahun 2018, 500 ribu ton beras dari Vietnam dan Thailand.
Membanjiri pasar nasional.
distribusi beras indonesia menjadi satu dua juta ton
Beras impor ini bertepatan dengan panen raya di Jawa Barat pada bulan Maret.
Kita sangat tidak setuju impor.
Tapi yang harus dimaklumi, logika dagang itu beda dengan logika pertanian.
Jadi kalau ada Menteri Perdagangan panik karena barangnya nggak ada, itu bagus.
Tapi mereka harus sadar bahwa import itu kalau nggak ditangani dengan baik,
Bisa tadi menghilangkan semangat orang petani.
Tidak ada kebijakan pangan nasional yang mendasar dan mengikat pemangku kepentingan.
Dengan data tunggal yang kredibel membuat pertanian Indonesia sulit berkembang.
Dan parahnya lagi, Badan Pusat Statistik sebagai pusat data nasional.
Mengaku juga belum melakukan perhitungan pertanian dengan akurat.
Metodologi ini perlu effort yang luar biasa.
Petugas adalah.
Betul-betul terjun ke lapangan ke titik koordinat yang tidak bisa dirubah.
Jadi untuk sementara beras dulu kita konsentrasi karena itu yang paling penting.
Nanti kemudian akan bergulir ke jagung dan yang lainnya.
Menurut Badan Perencanaan Pembangunan Nasional,
Di tahun 2015, Indonesia beresiko mengalami krisis pangan pada tahun 2015.
Ketidakjelasan data acuan perhitungan produktivitas pangan.
Konversi lahan pertanian.
Yang semakin luas dan lemahnya intensifikasi pertanian.
Membuat Indonesia akan mengalami ketergantungan impor beras.
Akademisi dan juga aktivis pertanian menduga.
Selain adanya overestimasi produktivitas pertanian,
Ada upaya melanggengkan impor beras demi keuntungan segelintir pihak.
Sesungguhnya sektor pertanian itu dipreteli kecil ya.
Dipreteli, di downsize dalam konteks apa namanya, kemandiriannya.
Kebijakan-kebijakan yang mengelilinginya.
Pelan-pelan dilepas ke pasar semua.
Dan tentu saja ketika ini yang terjadi.
Sesungguhnya yang sedang jadi pertaruhan adalah kehidupan teman-teman petani.
Bayangkan misalnya ketika impor diberikan ruang.
Oleh kepentingan tertentu atau oleh situasi tertentu.
Pada sisi yang lain pembelaan terhadap harga tadi juga minim.
Pada sisi yang lain.
Quote and quote judul pembangunan.
Sesungguhnya itu skenario.
Yang bisa jadi kalau membaca.
Lebih luas, jangan-jangan ya secara implisit ada skenario besar, ada frame besar untuk.
Melemahkan sektor pertanian.
Apa yang terjadi dalam koordinasi empat lembaga negara, mulai dari Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan, Kementerian Perekonomian, dan juga Bulog dalam pengelolaan tata niaga beras di Indonesia.
Padahal apabila keempat lembaga ini bisa bekerja sama secara solid dan memiliki satu tujuan.
Niscaya swasembada beras bisa terlaksana dan produktivitas beras bisa terserap secara maksimal untuk kebutuhan dalam negeri dan petani bisa sejahtera.